Surya Darmadi, pemilik PT Duta Palma, sosok yang disebut-sebut sebagai koruptor terbesar di Indonesia, divonis 15 tahun penjara.
Dalam kasus izin perizinan lahan sawit, Surya juga diminta mengganti kerugian sebesar 41 triliun rupiah.
Namun vonis ini dinilai terlalu ringan dibandingkan dengan kerugian yang dialami negara.
Kita akan bahas soal ini bersama narasumber pakar hukum pidana Pak Suparji Ahmad sudah bergabung.
Pak Suparji. Selamat.
Pak Suparji, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Suparji, apa pandangan Anda berkaitan dengan vonis hakim yang banyak orang dinilai putusan ini cukup kontroversial?
Ya, menurut saya yang utama dan yang pertama putusan tersebut harus dihormati.
Karena memang ini kewenangan dari majelis hakim yang telah mendapatkan keyakinan berdasarkan alat bukti yang mengemuka di dalam persidangan. Kemudian yang kedua, sesuai dengan asas hukum, res judicata bahwa putusan harus dianggap benar selama belum ada koreksi di pengadilan.
Lebih tingginya. Jadi ini adalah sebuah putusan yang suka atau tidak suka, pro dan kontra, bahwa ini adalah harus dianggap benar karena belum dikoreksi misalnya oleh pengadilan.
Tinggi atau oleh Mahkamah Agung. Kemudian yang ketiga, bagi yang keberatan, diberikan hak untuk mengajukan banding.
Melalui mekanisme banding nanti akan diuji apakah putusan pengadilan negeri sudah benar secara hukum atau belum.
Jadi ini adalah hak yang dijamin oleh undang-undang untuk mengajukan banding.
Kemudian yang keempat, menurut saya bahwa perusahaan ini saya kira menjadi satu momentum yang sangat baik.
Bukti bahwa jaksa penuntut umum telah berhasil meyakinkan majelis hakim telah terpenuhinya unsur merugikan perekonomian negara.
Dan ini jarang sekali diterapkan karena kecenderungan yang umum adalah merugikan keuangan negara.
Tapi dalam kasus ini, jaksa telah berhasil ya membuktikan dan meyakinkan majelis hakim bahwa perbuatannya.
Memenuhi unsur merugikan perekonomian negara.
Berbeda misalnya dengan kasus-kasus yang sebelumnya menggunakan unsur perekonomian negara, tapi divonis cukup ringan, misalnya minyak goreng pada waktu itu.
Nah, pada sisi yang lain adalah bahwa apa yang dituntut oleh jaksa dan apa yang diputuskan majelis hakim.
Saya kira sudah memenuhi unsur-unsur yang kemudian terpenuhi dalam pasal 2, pasal 3, atau kemudian pencucian uang.
Karena memang ada unsur melawan hukum.
Ada unsur memperkaya diri, kemudian korporasi, dan menimbulkan kerugian negara dan perekonomian negara.
Ini adalah satu unsur yang kemudian secara kumulatif telah terpenuhi dalam perbuatan terdakwa.
Nah, dalam kaitan misalnya soal relevansi dengan Undang-Undang Cipta Kerja, saya kira memang ini berbeda dalam konteksnya misalnya.
Bersifat administratif dan.
Kemudian unsur melawan hukum dalam arti melanggar perbuatan-perbuatan yang memenuhi unsur pasal 2 maupun pasal 3.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Jadi apa yang dituntut oleh jaksa, apa yang diputuskan majelis hakim, saya kira telah menggunakan pertimbangan pertimbangan yang objektif.
Berdasarkan alat bukti gitu ya.
Kalaupun toh ada perdebatan bahwa yang bersangkutan merasa tidak merugikan keuangan negara.
Terus kemudian dia juga telah.
Kemudian ada juga pembayaran pajak dan sebagainya.
Saya kira ini adalah hal-hal yang kemudian telah diperhitungkan.
Bagaimana majelis hakim memberikan hal-hal yang meringankan.
Misalnya soal usia yang telah mampu merekrut atau menampung banyak pekerja.
Kemudian juga adanya CSR.
Saya kira ini adalah telah diperhitungkan dalam hal-hal yang meringankan.
Namun pada sisi yang lain juga bahwa.
Ada hal yang memberatkan.
Misalnya merugikan para petani atau kemudian merusak lingkungan.
Merugikan keuangan negara dan perekonomian negara.
Jadi mengingat bahwa ada hal-hal yang memberatkan.
Maka kemudian vonisnya ya kalau kita bandingkan.
Antara tuntutan dengan vonis itu kan terjadi perbedaan.
Misalnya penjara seumur hidup.
Vonisnya adalah 15 tahun.
Kemudian kalau denda 1 miliar sama-sama 1 miliar.
Negara itu ada 4,7 triliun tuntutan di awal.
Sekitar seperti itu.
Kemudian vonisnya 1 triliun.
Sedangkan perekonomian negara 23 triliun.
Kemudian vonisnya adalah 39 triliun.
Kalau itu tidak salah baca dalam pemberitaan-pemberitaan di media.
Jadi apa yang diputuskan oleh hakim.
Itu kemudian tidak sesuai dengan tuntutan jaksa.
Karena telah mempertimbangkan faktor-faktor yang meringankan.
Dari terdakwa tersebut.
Jadi inilah saya kira.
Momentum yang sangat baik.
Bagaimana ke depan ini menjadi sebuah pijakan.
Misalnya penegak hukum, jaksa penuntut umum, atau KPK.
Tidak ragu-ragu lagi mengkonstruksikan unsur perekonomian negara.
Karena dengan adanya unsur perekonomian negara nanti,
Akan lebih leluasa.
Bagaimana menjerat para pelaku pelaku korupsi.
Dan ini ternyata.
Dengan adanya ahli keuangan negara, ahli perekonomian negara.
Ini akan menjadi sebuah pijakan yang baik ke depan.
Kalau dilihat pada konteks merugikan keuangan negara.
Mungkin tidak mudah.
Atau cukup mudah untuk dibuktikan.
Tetapi kalau perekonomian negara.
Memang rumit ya.
Tapi bukan berarti tidak bisa dibuktikan.
Ini telah dibuktikan.
Dan kemudian telah dipenuhi.
Jadi poin saya adalah bahwa.
Menjadi akan lebih percaya diri.
Sebagai penegak hukum.
Yang melakukan tindak pidana.
Dan unsur perekonomian negara.
Karena memang korupsi ini.
Pada dasarnya adalah.
Satu jeratan pada orang.
Yang memperkaya diri atau kemudian.
Korporasi secara melawan hukum.
Dan tujuan salah satunya adalah.
Selain untuk buat jera.
Adalah untuk kemudian.
Mengembalikan kerugian yang disita oleh negara.
Oke, Pak Suparji.
Artinya dari kasus ini.
Anda ingin menegaskan bahwa.
Semata-mata jangan hanya dilihat.
Dari hukuman badannya saja.
Yang 15 tahun penjara itu.
Tapi di balik itu ada.
Kewajiban dari terpidana ini.
Kemudian untuk mengembalikan kerugian negara.
Itu maksud Anda, Pak Suparji?
Itu salah satu.
Substansi dari sanksi yang dijatuhkan.
Jadi memiskinkan itu ya Pak Suparji?
Ya, karena kalau hanya sekedar penjara,
Negara juga tidak akan mendapatkan.
Misalnya kerugiannya dikembalikan.
Untuk memperbaiki lingkungan.
Atau kemudian untuk memulihkan.
Keadaan-keadaan yang semula dirusak oleh
Perlakuan perlakuan korupsi tersebut.
Jadi memang orientasi.
Tindak pidana korupsi.
Saya kira tidak.
Saja hanya bicara tentang
Penjara saja, tetapi harus bicara.
Tentang kaitannya dengan.
Pulih secara ekonomi.
Keuangan negara. Jadi inilah.
Mestinya yang kemudian harus dilihat.
Dalam hal penjatuhan vonis nanti itu.
Kalau misalnya dilihat kan.
Kalau misalnya orang-orang saat ini publik.
Ada perbedaan yang sangat jauh ya.
Dari tuntutan kemudian.
Kemudian menganggap vonis ini.
Terlampau ringan karena sekali lagi hanya melihat.
Divonis hukuman badan saja.
Memang selama ini.
Ada pendekatan yang salah.
Yang dilakukan oleh.
Jaksa penuntut hukum.
Jaksa penuntut umum ketika.
Melakukan pendekatan atau
Tuntutan kepada mereka.
Para pelaku koruptor yang semestinya.
Memang tujuannya harusnya dimiskinkan.
Dalam arti tidak penuh dikabulkan.
Karena penjara seumur hidup.
Hanya 15 tahun ya.
Jaksa penuntut umum.
Dalam mengkonstruksikan suatu tuntutan.
Tetapi yang terjadi adalah.
Keyakinan dari majelis hakim.
Untuk memberikan keadilan kepada terdakwa.
Kalau jaksa penuntut umum.
Dengan dikabulkannya tuntutan.
Meskipun belum sepenuhnya.
Berarti telah berhasil.
Melalui pemeriksaan di dalam persidangan.
Cuman yang jadi persoalan adalah kenapa
Tuntutan tidak diputus lebih.
Tidak begitu putus sama.
Tetapi justru lebih rendah.
Nah, itulah persoalan yang kemudian.
Kewenangan majelis hakim.
Untuk mempertimbangkan hal hal.
Yang meringankan. Jadi memang.
Ilustrasikan di sini.
Tuntutan tidak dikabulkan sepenuhnya.
Dalam arti jumlah.
Penjaranya, atau maksud saya masa penjaranya.
Seumur hidup menjadi lima.
Tahun atau kemudian dendanya.
Sama, kemudian kerugian negara.
Menurun dan sebagainya.
Itu bukan berarti kegagalan dari.
Dari jaksa penuntut umum dalam konteks.
Membuktikan, tetapi lebih pada.
Nilai keadilan yang berbeda.
Dalam perspektif jaksa penuntut umum.
Dengan majelis hakim.
Dalam perspektif jaksa penuntut umum.
Ya 73 triliun dibalikan.
Majelis hakim berbeda 39 triliun.
Mengingat apa? Misalnya.
Telah banyak memberikan peran.
Menyerap tenaga kerja.
Dan ada CSR dan lain sebagainya.
Jadi inilah perbedaan sudut pandang keadilan.
Dalam perspektif jaksa.
Maupun majelis hakim.
Yang penting adalah.
Perbuatan pidananya terbukti tadi.
Ya, perbuatan pidananya terbukti dan itu juga.
Penuntut umum sudah berhasil.
Meyakinkan majelis hakim untuk itu.
Lalu sekarang ketika ada.
Permintaan atau ada suara.
Sebaiknya sekarang juga.
Izin usaha perusahaan itu.
Bagaimana menurut Anda, Pak Suparji?
Izin usaha perusahaan.
Menurut saya itu ada mekanisme.
Yang harus ditempuh juga.
Kalau sekiranya ya.
Sekiranya memang ada unsur-unsur perusahaan itu.
Pencabutan izin itu dapat ditempuh ya.
Karena sebagai salah satu bentuk sanksi.
Namun juga dipertimbangkan.
Tentang aspek aspek ekonominya.
Buruhnya, soal tenaga kerjanya.
Dan di sinilah penting kemudian.
Dalam hal memberikan.
Penjatuhan sanksi dalam konteks perusahaan.
Yang melakukan perbuatan pelanggaran hukum.
Lebih progresif lagi.
Sekiranya ada unsur-unsur.
Misalnya korporasi melakukan tindak pidana.
Maka dapat diterapkan.
Tindak pidana korporasi.
Dalam arti korporasinya nanti.
Dijatuhi sanksi tersendiri.
Misalnya antara lain ya.
Disuruh bayar denda.
Yang dicabut izin usahanya.
Dan lain sebagainya.
Jadi ada instrumen yang bisa diterapkan.
Pidana korporasi jika.
Sekali lagi, jika memang ada unsur-unsur.
Satu misalnya digunakan.
Melakukan tindak pidana.
Kedua, membiarkan terjadinya tindak pidana.
Ketiga adalah menjadi sarana penyimpanan.
Hasil tindak pidana itu.
Jadi ini ada mekanisme tersendiri.
Tapi itu kan tentunya harus proses.
Apakah kemudian proses penerapan korporasi.
Sanksinya tadi pada perlu.
Perlu pengembangan dan pendalaman.
Yang bisa dilakukan lebih jauh.
Oleh jaksa penuntut umum.
Atau kemudian penyidik ke depan, Pak. Oke.
Baiklah Pak Suparji, terima kasih.
Sudah memberikan gambaran.
Atau pendapat Anda berkaitan dengan
Vonis dalam skandal.
Yang menjerat Surya Darmadi ini.
Terima kasih Pak Suparji, selamat malam.